Dan saya tegaskan.
Kita bikin kesan pada semua orang bahwa kita sudah insaf.
Tapi sejatinya kita tetap kita.
Tetap konsisten untuk meramaikan kasanah percopetan di kota ini. Kerjaan yang
Sambil nunggu kemungkinan lebih baik. Nanti aku pikirin kalau udah makan. Silahkan. Sudah? Sudah. Boleh diangkat? Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kerudungnya mana? Ada. Berapa? Satu kodi, hitung aja.
Pas, aku ngambil stok yang ada aja.
Iya, nggak apa-apa.
Aku langsung jalan lagi ya.
Udah ada janji sama yang mau beli.
Ngejar setoran, soalnya kemarin cuma di rumah aja.
Aku juga langsung jalan aja deh.
Bayarin dulu makanan aku.
Ada kerjaan cuci.
Udah dikerjain sama yang kerja di sini.
Besok besok jangan makan di tempat kayak gini.
Sayang buat sekali makan.
Tadi siapa yang ngajak makan di sini?
Kita makan di warung biasa aja.
Aku lebih setuju.
Soal enak kan cuma bertahan sebentar di lidah.
Yang penting bisa bertahan lama di perut.
Iya, tapi nggak enak.
Kita makan bukan karena kita kerja.
Tapi karena orang lain kasihan sama kita.
Kita udah lama ya nggak nodong.
Kamu mah males ya?
Takut dimarahin si teteh kerudung.
Kamu mau melaporkan saya ke polisi?
Hayu atuh kita nodong sekali aja buat nostalgia.
Saya barusan lihat Saeb ngedorong gerobak cilok Kak Ubed.
Dia sekarang memang jualan cilok.
Terus kamu masih mau ngelaporin dia ke polisi?
Gak ada terusannya.
Saya cuma mau ngasih tahu karena Kak Junaidi pernah minta saya buat nggak ngelaporin Saeb ke polisi.
Sekarang saya jawab.
Saya nggak jadi laporin Saeb ke polisi.
Lebih bagus dibanding kemarin.
Hitung aja sendiri.
Barusan Dija nelfon.
Katanya dia ngeliat saya jualan cilok.
Katanya dia nggak jadi laporin Saeb ke polisi.
Tapi dia udah tahu siapa kita.
Tapi kan gak nyebar.
Mudah mudahan aja dia nggak comel.
Ya udah, gitu aja.
Barusan katanya Dija lihat kamu.
Barusan Dija yang nelpon.
Tija ngasih tahu Junaidi.
Dija bilang apa ke Junaidi?
Dia nggak jadi ngelaporin kamu ke polisi.
Baru kita berdua kayaknya.
Kenapa gak masuk?
Deden sama Bun Bun belum datang.
Ini di sebelah aku.
Masa nggak lihat?
Udah tau nggak ada, masih ditanya.
Aku perlu ketemu Ranti.
Buat jelasin ke dia.
Udah saya jelasin semua ke dia.
Kecuali satu hal.
Soal kita sering pergi berdua.
Buat urusan apa?
Kalau saya ngasih tahu ke dia.
Itu sama aja saya ngasih tahu masa lalu kita ke dia.
Dulu kita apa?
Dulu kita siapa?
Saya sama Bun Bun terlambat ya?
Enggak, bos saeb belum datang.
Udah sore, langsung mandi.
Nanti dulu atuh mah, masih capek.
Capek, memangnya kamu berdua dari mana?
Habis main kan? Bukan habis kerja.
Main juga capek atuh mah.
Iya, kan jalan, gak pakai mobil.
Udah gitu nggak jajan.
Baris.
Lencang kanan, gerak.
Satu, dua, tiga, Empat, 5.
Selamat sore, Bos.
Istirahat di tempat.
Siapa hari ini yang operasi?
Saya sama Bun Bun, Bos.
Saya enggak, Bos.
Ngantar ibu ke puskesmas.
Gara gara terlalu banyak makan ikan asin.
Ikan asin itu memang enak.
Apalagi ikan asin jambal roti.
Apa pun yang berlebihan.
Justru bisa berakibat kurang baik.
Termasuk makan ikan asin.
Saya sama Citra nggak operasi, Bos.
Kalau nggak ada laki-laki nggak berani.
Ini karena kalian tidak bisa melakukan koordinasi dan kerjasama dengan baik.
Sehingga kita tidak produktif.
Mana hasil operasi kamu?
tidak ada operasi bos
tidak ada operasi bos
tidak ada operasi bos
Sana.
tidak ada operasi bos
tidak ada operasi bos
Ketemu.
tidak ada operasi bos
tidak ada operasi bos
kemarin kamu para perempuan
Hmm.
Mau keluar dari sini terus mau ikut jualan kerudung?
Tadi ketemu siapa lagi?
Ketemu Ajeng, Poni, sama Jesse.
Sudah bertambah bekas anak buah saya yang berkomplot.
Mereka semua sepertinya mau ikut Diza.
Gak jadi ngelaporin saya ke polisi?
Bos udah tahu.
Saya ingatkan dan saya tegaskan.
Kita bikin kesan pada semua orang.
Bahwa kita sudah insaf.
Tapi sejatinya kita tetap kita.
Tetap konsisten untuk meramaikan.
Kasanah percopetan di kota ini.